Erasmus Kenlopo mendatangi Polresta Kupang Kota.
Usai mengaku menjadi korban penipuan melalui aplikasi pesan singkat di ponselnya.
Uang berjumlah 14 juta rupiah yang baru ia pinjam dari bank raib.
Usai membuka tautan yang diterima melalui ponsel miliknya.
Korban sempat melapor melalui aplikasi mobile banking.
Namun usahanya gagal karena PIN masuk aplikasi mobile bankingnya telah diubah oleh peretas.
Pada awal tahun 2023, Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menemukan kasus penipuan kepada sekitar 500 korban.
Total kerugian mencapai belasan miliar rupiah.
Umumnya, korban menerima kiriman file berjenis APK melalui aplikasi WhatsApp.
Judulnya bermacam-macam, mulai dari tautan paket, undangan digital,
Dari memberikan tanda like pada video YouTube. Seringnya sih.
Itu bisa berupa undangan pernikahan.
Terus ada juga yang konfirmasi pengiriman paket dari kurir gitu.
Padahal lagi nggak pesan paket apa-apa.
2 hari yang lalu pernah.
Ininya seperti apa?
Seperti kayak yang konven di
Gitu.
Dari WhatsApp gitu.
Iya. Mengatasnamakan siapa, bank kah atau?
Biasanya bank gitu atau ada e-commerce gitu.
Lembaga Riset Keamanan Siber dan Komunikasi Sisrek.
Pratama Persada mengatakan pelaku kejahatan siber selalu memodifikasi modus operandinya.
Meski demikian, teknik yang digunakan masih serupa, yakni Remote Access Trojan atau RAT.
Jika file berjenis APK yang dikirimkan sang penipu dibuka korban,
Tak lama kemudian, ponsel korban sudah disusupi Red.
Alhasil, ponsel korban bisa dikuasai tanpa perlu mengambil fisik ponsel tersebut.
Jadi seperti kita ini megang handphone, tapi handphonenya di jarak di tempat lain gitu.
Jadi kita bisa buka apa namanya video, kita bisa buka apa aplikasi m-banking, kita bisa buka aplikasi e-commerce gitu.
Kita bisa belanja suka-suka kita pakai handphonenya orang lain.
Lantas apa yang sebaiknya dilakukan korban yang terlanjur membuka file APK tadi?
Pertama, segera matikan koneksi internet di ponsel tersebut.
Lalu uninstall semua aplikasi mobile banking.
Kemudian lakukan reset factory atau format ponsel sehingga kondisi ponsel menjadi seperti saat baru dibeli.
Selanjutnya, segera ganti password dan PIN aplikasi mobile banking serta kartu ATM.
Selain itu, ada beberapa tindakan preventif yang bisa dilakukan untuk mencegah penipuan online ini.
Pertama, gunakan antivirus pada gadget Anda.
Kedua, unduh aplikasi dari sumber yang terpercaya.
Ketiga, jangan abaikan proteksi pada gadget Anda.
Keempat, waspadalah jika ada aplikasi yang meminta akses data pribadi.
Kelima, aplikasi Red biasanya akan meminta izin untuk mengakses gadget Anda.
Jangan berikan akses.
Dan terakhir, ganti password dan PIN Anda secara berkala.
Mengutip dari cnnindonesia.com, polisi telah menangkap salah satu pelaku pembuat aplikasi pernikahan berinisial AI.
Pelaku merupakan mahasiswa asal Pinrang,
Sulawesi Selatan.
kedua jangan lupa untuk memperbaiki aplikasi yang terkait dengan aplikasi ai
Mengatakan AI membuat aplikasi untuk diperjualbelikan.
Pembeli kemudian beraksi di beberapa daerah di Sulawesi Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.